Mami Yulia kan serem.
Masa dua cowok penakut semua?
Yaudah deh, kamu aja, Jun.
Mendingan kita sweet.
Yuk.
hati aneh deh
Bang, bang, bang, bang. Waduh, Li. Mati aneh deh. Li, tolong. Minggir.
Popi, kamu mau ke mana sayang?
Tante, ada yang kecelakaan.
Udah Popi, yang kayak gitu-gitu jangan kamu lihat ya.
Yuk kita duduk lagi.
Tapi Tante kasihan, kayaknya itu anak kecil.
Justru itu sayang.
Tante tuh ke sini mau ngomong sesuatu sama kamu.
Tante sebenarnya mau cerita apa sih?
Sebenarnya Tante ada berita buruk buat kamu.
Adik kamu bagus.
Udah meninggal, sayang.
Sayang, Tante tahu.
Kamu pasti sekarang
Lagi sedih.
Kamu pasti gak percaya.
Tapi adik kamu tuh emang udah meninggal.
Tante tahu dari mana kalau adik aku Bagus meninggal?
Kamu lihat di koran ini.
Seorang anak umur 5 tahun, gelandangan, meninggal tertabrak angkutan umum.
Kamu lihat kan?
Tapi Tante, mana fotonya?
Tante, gak ada foto bagus di situ.
Ya memang gak ada fotonya.
Tapi kan ini lihat deh.
Ciri-cirinya semua udah seperti yang kamu ceritain sama tante soal adik kamu.
Bagus belum mati, Bagus masih hidup.
Ya udah, kalau misalnya daripada kamu nangis di sini, kamu nggak percaya sama tante.
Yuk kita ke makamnya sekarang.
Om Jack itu siapa ya?
Kakaknya Mami Lydia kok.
Oh, gitu ya.
Yaudah yuk masuk.
Kita ngapain sih mindik-mindik begini?
Kita ngapain sih di sini?
Jangan kencang-kencang.
Tadi kamu lihat kan HP-nya Tante Yulia?
Tolong ambilin dong bentar.
Idih, males ah.
Mami Yulia kan serem.
Ya elah.
Masa dua cowok penakut semua?
Yaudah deh, kamu aja, Jun.
Mendingan kita sweet.
Kamu juga kan?
Ya udah deh, aku yang ngambil.
Buruan sebelum Mami bangun.
Aku nggak bisa pakai HP.
Aku juga gak bisa.
Kan nggak tahu.
Mami rusak lagi.
Dasar penakut.
Tapi aku takut juga sih.
Bang, tunggu, Bang.
Aku harus balikin HP-nya Tante Yulia nih.
Kalau Tante Yulia bangun,
Terus HP-nya gimana?
Aku nggak jadi bisa cari Poppy dong.
Kok bisa sih ketiduran di sini?
Si Ranti WhatsApp banyak banget.
Ada apa sih?
Ranti, Ranti.
Ngurus Popi sendiri aja masa nggak bisa sih?
Makan es krim yang enak aja mesti nanya.
Gak usah dibales ah.
Whatsappnya juga tadi sore.
Jadi yang ngadopsi Poppy itu.
Namanya Bu Ranti.
Akhirnya aku tahu namanya.
Mendingan sekarang mandi dulu ah.
Tunggu ya, Poppy.
Kakak pasti akan jemput kamu.
Kakak pasti bisa temukan kamu, Dek.
kenapa kamu jemput aku
Mau tinggalin kakak.
Kenapa kamu pergi?
Nenek udah pergi.
Loli juga udah pergi.
kamu nyusul nenek dan loli

Maafin kakak ya, Bagus.
Kakak gak bisa jagain kamu.
Sekarang aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Kamu kan masih punya mama.
Mulai sekarang kamu bisa panggil Tante.

Tante seperti ibu kamu sendiri ya.
Dan tante akan ganti nama kamu jadi Bulan.
Dan Mama akan membuat Wulan bahagia terus selamanya.
Beneran kamu jadi anak
Terima kasih ya Allah.
Tinggal sama.
sampai aku ketemu ibu
Sampai aku ketemu ibu.
Jadi kalau ibunya udah ketemu,
Dia nggak mau lagi ikut aku.
dia gak mau lagi ikut aku
Enggak, selamanya kamu harus bersama aku, Bulan.

Bener ya.
Kenapa bisa melek sih?
Lu lihat tuh anak gua sampai digips kayak gitu.